Yuk buka rekening saham.
Download aplikasi Motion Trade sekarang.
Perhatian, perhatian kawan-kawan.
Semua. Sedikit laporan dari aku, Maya si cantik.
Adalah semua makhluk-makhluk dan serangga-serangga kecil-kecil itu.
Kita sudah enyahkan.
Yang semua menghalangi kita itu sudah kita enyahkan dengan sukses.
Dan satu lagi, kita sudah berhasil menguasai Hotel Venus.
Jadi mereka yang tega nyakitin Pak Tristan.
Aduh, jangan, jangan.
Tega membunuh Pak Tristan.
Kayaknya ada orang lain di sini selain kita.
Terus kenapa bokong kamu masih nempel di kursi?
Shh, jangan berisik.
Diam, tunggu sini.

Aku
Aku
aku raising ribu
Kamu kenapa? Kamu diam sih?
Tristan, kalau aku pikir-pikir, kayak lebih baik kamu balik ke Hotel Venus deh. Soalnya
Di sana tuh kamu bakalan lebih nyaman. Eh, bukan maksud aku ngusir kamu loh ya.
Aku percaya sama kamu, Sya. Aku percaya. Tapi buat aku sekarang ya, aku nggak mau balik ke hotel.
Venus. Aku lebih milih untuk di sini supaya aku bisa ngeliat kamu.
Aku bisa jagain kamu. Aku takut sampai ada apa-apa sama kamu.
Iya, tapi... Tasya.
Nggak ada hal yang lebih penting dibanding kamu, Sya.
Jadi buat apa aku harus balik ke Hotel Venus?
Kamu tuh sebenarnya kenapa sih? Kamu bisa
Lihat sendiri kan, aku tuh nggak apa-apa. Aku baik-baik aja, aku sehat-sehat aja kok.
Aku percaya. Aku bisa ngelihat kok kalau kamu baik-baik aja, kamu sehat-sehat aja.
Tapi besok gimana?
Kita nggak tahu kan?
Minimal kalau aku ada di sini aku bisa tahu.
Selain kamu, Sya. Bangun! Bangun! Bangun!

Cabut.
Tristan, stop. Sya, lepasin aku, Sya.
tadi kan udah cukup jelas

Bu Maya. Udah, Tristan. Kamu gak lihat Pak
Kamu nggak apa-apa, Fit? Ayo, Fit. Ayo, Fit. Pegang.
Jadi gini, Pak.
Setelah Ferry ngabarin semua karyawan.
Kalau dia udah punya surat kuasa dari Pak Tristan.
Untuk memegang
Ngancem dan mecat saya, Pak.
Sebelum semua hancur gara-gara Bu Maya dan Ferry.
Saya nggak akan kembali ke Hotel Venus, Lin.
Maksud Bapak apa, Pak?
Demi mendapatkan Hotel Venus.
Sekarang mereka udah dapetin semua kan?
Kita biarin aja, Fit.
Biarin mereka menikmati sepuas-puas mereka.
ini adalah pak yang kita akan buat
Baik-baik aja.
Kita.
Semua aman.
Kamu harus

sama sama dengan pak ferry
Gitu.
Biar saya bantu.
Mas.
Sehat.
sekarang saya terkabung denganmu fit
biar saya bantu
kenapa dia melanggar kita

Setahu saya.
Hotel Venus kan udah hidup Bapak sendiri, Pak.
Dan Hotel Phoenix itu kan warisan dari orang tua Bapak.
Saya nggak akan pernah diem aja ngelihat Hotel Venus diambil mereka, Fit.
Tapi kenapa saya bicara kayak begitu di depan Tasya?
Karena saya nggak mau gegabah dalam ngambil keputusan, Vi.
Saya tahu kalau saya harus ngerebut kembali Hotel Venus yang seharusnya menjadi milik saya.
Karena saya tahu persis apa yang ada di pikiran Bu Maya, apa yang ada di pikiran Ferry.
Mereka itu nggak akan pernah berhenti sampai mereka puas mendapatkan apa yang mereka mau, Fit.
Kalau sampai saya sembarangan, saya sampai salah langkah.
Yang ada saya akan mengorbankan banyak orang.
Bapak nggak akan diam.
Nggak akan diem aja kan, Pak?
Saya nggak akan pernah diam, Vin.
Saya akan mengambil Hotel Venus dari tangan mereka.
Kita perhatiin dulu gerak-gerik mereka kayak gimana.
Begitu waktunya pas,
Kita akan melakukan sesuatu hal.
Kita harus pelan-pelan mikirin masalah ini, Fit.
Kamu masih mau bantuin saya, kan?
Pasti, Pak, selalu, Pak.
Naya meninggal. Aku punya perasaan banget sih.
Palingan nggak sengaja gitu. Kan si Diblay kan suka
Macet. Ya udah nyalain lagi.
Dong cepet lagi.
Di hotel ini ada.
Dedemit, hantu, kuntilanak itu tidak ada.
Bohong itu semua.
Suara siapa itu?
Ada suara dia.
Ya, tapi kok nggak ada orang?
jangan awas ya